Ya, di zaman seperti ini saya pikir kita semuanya harus hati-hati ya, jangan lengah juga karena kita tidak pernah tahu nih adanya modus-modus kejahatan baru yang kemudian menimpa kita.
Jadi kita lebih baik hati-hatilah ya, jangan sampai lengah.
Iya, karena memang memanfaatkan kesempatan yang ada ya, apalagi jika Anda berjalan atau berpergian sendirian.
Nah, selanjutnya ini juga ada hal yang harus kita waspadai, apalagi untuk orang tua yang sering mengajak anaknya berjalan-jalan.
Sebuah mobil minibus yang dikemudikan seorang wanita terperosok masuk ke dalam parit.
Nah, pengemudi ini kehilangan fokus setelah menegur anaknya yang sedang bermain di jok belakang.
Mobil minibus yang dikemudikan oleh Siti Nurzamila terjun ke parit di Jalan Cimuncang, Kota Tasikmalaya pada akhir pekan lalu.
Kejadian bermula saat pengemudi menegur anaknya yang sedang bermain di jok belakang mobil.
Ia pun kehilangan fokus dan mobil hilang kendali sehingga terperosok ke parit dengan kedalaman sekitar 2 meter.
Pengemudi bersama anaknya yang terjebak di dalam mobil berhasil diselamatkan dalam kondisi syok. Dengan kejadian ini tidak ada korban jiwa. Pak, pengemudi dibawa ke mana, Pak? Pengemudi langsung pulang ke rumah. Langsung pulang ke rumah, udah diminta keterangan.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden tersebut.
Namun mobil mengalami kerusakan di bagian badan kiri karena terpental ke parit.
Setelah satu jam upaya evakuasi, mobil akhirnya bisa ditarik keluar menggunakan mobil derek.